Ya, masih bersama kami di Good Morning.
Kali ini kita mau jadi anchor rocker.
Iya, karena kita mau mengikuti jejak kesuksesan Mbak Atik Sibi juga dong.
Tahu ketularan suksesnya kan.
Sudah hadir di Good Morning. Aku juga terima kasih udah diundang pagi-pagi.
Duduk di sini. Itu Legendaris banget ya.
Dari tahun ke tahun itu nampaknya nggak akan hilang dimakan oleh usia ataupun lagu-lagu yang lain juga loh.
Yang sekarang kan sudah mulai ada juga kan lagu-lagu kekinian ataupun masa-masa kini yang sudah datang gitu loh Mbak Atik.
Dan juga suaranya itu loh, nggak berubah-berubah tetap.
Semua orang mau tahu kabarnya Mbak Atik Sibi, apalagi dengan karya-karyanya.
Gimana Mbak konser kemarin?
Konser kemarin ya oke lah.
Artinya ini ada ini nih, ada sinyal-sinyal akan ada konser yang selanjutnya.
Ini yang lebih rock nanti ya konsernya ya.
Sebenarnya yang pertama kali itu kenapa sih harus pakai kacamata kalau lagi konser itu?
Kayaknya dari dulu nggak pernah lepas sih dari kacamata.
Mungkin begitu karena dari mulai albumku yang ada lagu Risau itu kan di cover albumnya ada.
Aku udah pakai kacamata itu sunglasses gitu. Jadi udah deh keterusan sampai sekarang.
Jadi kalau rasanya itu kalau misalnya aku keliling misalnya radio-radio gitu.
Kalau nggak pakai kacamata gitu atau terutama kalau lagi nyanyi gitu, jadinya kayak.
Ada yang kurang gitu ya.
Iya bener gitu.
Kalau saya sih malah justru di sini jadi.
Kurang bisa membaca mata dan juga ekspresi nih kalau saya.
Saya mau coba, siapa tahu saya siaran terus ada yang kurang gitu.
Oh, Prabu Sibi ya.
Pak Sibi dan Nir Sibi.
Saya lepas aja dulu deh.
Tapi sekarang tuh batik itu kan tinggal di Amerika ya.
Akan ke Amerika lagi Januari ya?
Iya, Januari.
kalau bisa jalan ke mereka lagi deh tinggal di rumah
Pengennya gitu, pengennya suamiku tuh bisa pensiun di sini.
Pensiun pensiun lebih awal gitu.
Ayo dong pindah dong. Aku bujuk-bujuk.

Nanti susah cari job.
Dengan gaji yang seperti dia.
Tuh dengerin tuh katanya.
Para suami dan juga.

Pasti banyak yang menantikan album barunya Mbak Atik.
Ada gak rencana seperti itu, Mbak?
Oh, ya pengennya gitu sih. Cuman
Cuman sekarang itu jarang yang.
Satu album itu dengan lagu-lagu baru kayak dulu.
Kalau dulu kalau.
Kalau kita bilang akan mengeluarkan album, itu benar-benar.
Kaset itu semuanya lagu.
Persiapannya juga panjang.
Oh, enggak juga sih.
Karena dulu-dulu mungkin ya.
Komunitas apa ya?
Musik itu enggak
Se ini sekarang. Seramai.
Dulu mungkin kayaknya antara penyanyi dan musician itu lebih.
Lebih banyak apa?
Kalau sekarang kan lebih.
Mungkin lebih komersial gitu.
Oh gitu.
Kalau dulu berarti beda.
Kalau dulu apa? Ya.
Kalau dulu tuh mungkin lebih ke.
Jadi kalau aku dulu tuh kalau aku nyanyi tuh lebih.
Lebih aku nggak mikirin uangnya, makanya sampai sekarang aku nggak pernah punya uang.
Jadi dulu tuh aku kalau nyanyi misalnya nih tawaran tawaran show-nya misalnya.
Soundnya bagus, terus penontonnya kayaknya very appreciative dengan musik.
Langsung manggung aja gitu ya.
Tapi ya gitu deh.
Ya dulu tuh lebih apa ya, lebih.
Iya, ya musik itu lebih, makanya lebih banyak.
Lebih deep gitu, lebih ya.
Genrenya lebih banyak dan.
Apa ya, lebih menurut aku sih kualitasnya juga.
Jauh di atas gitu ya sekarang ini.
Apa yang membuat?
Lebih soulful kalau menurut saya.
Lebih penyanyi gitu ya.
Sekarang gara-gara kapitalisme semuanya jadi.
Luar biasa nih pemikirannya nih tentang capitalism.
Sekarang juga gitu kan.
Asal tayang sendiri.
Semua gara-gara kapitalis.
Betul, capitalism populer sedikit dan dia bisa menaikkan rating share.
Pak Atik Sibi dari luar gitu ya, di Amerika melihat bagaimana di Indonesia saat ini, apa yang dipikirkan oleh seorang Atik Sibi melihat kondisi Indonesia saat ini?
Kalau misalnya aku melihatnya dari jendelaku waktu tinggal di Amerika itu.
Kita bisa ngeliat misalnya opini gitu, opini di sana gitu tentang Indonesia.
Misalnya aku sebelum ke sini gitu kayak mertuaku ngewatirin aku.
Wow, are you sure you want to go to Indonesia? Kayak gitu gitu, seperti like dangerous place to stay.
Padahal itu salah sama sekali.
Memang apa saja yang membuat
yang banyak mengatasi
Banyak mengatakan dangerous place itu.
Ya, mungkin.
Politik atau apa?
Ya mungkin seperti akhir-akhir ini kalau misalnya ada protes yang huge movement yang kayak gitu. Jadi seperti untuk orang di luar negeri like scary thing mungkin ya.
Tapi kalau karena aku orang Indonesia, aku tahu bahwa orang-orang ya orang Indonesia hanya protes-protes gitu aja gitu kan. Terus.
Ya, menurut aku.
Ya sebaiknya jangan sering-sering protes besar gitu karena itu akan.
Itu persepsi ya, masalah persepsi yang muncul kemudian di luar begitu.
Hanya kalau Mbak Ati sendiri melihat sekarang kita sedikit nih agak bicara tentang bagaimana ada Pilkada DKI Jakarta gitu kan.
Apa yang mesti menjadi, apalagi kan Anda di Amerika nih, kemarin baru ada pemilu Amerika juga begitu kan. Donald Trump. Nah,
Melihat, membandingkan antara pemilu Amerika dan juga di Indonesia ini kayak gimana nih kira-kira kalau Mbak Atik melihatnya?
I think semuanya seperti ada similarity ya, ada kemiripan. Sekarang tuh seperti ada apa ya, ada like now is like shifted gitu, seperti.
Lebih mungkin leader-leader yang lebih populis, lebih naik gitu.
Populis, jadi seperti kayak di mana ya, kayak ya seperti di sini juga, seperti Pak Jokowi kan lebih. Jadi ini memang ini.
Populis gitu. Jadi sebuah fenomena. Iya.
Tapi juga karena adanya.
Terorisme yang semakin itu ya, jadi lebih apa ya, banyak pemimpin yang bermunculan yang lebih ke right wing, right wing like Donald Trump kayak gitu. Oke.
Lebih ke kanan gitu, kayak lebih ke nasionalisme.
Sayap kiri, sayap kanan ya, itu memang selalu berseberangan tuh antara liberalisme, sosialisme. Jadi seperti Yang
Paling penting tentunya harus tetap bersama-sama lah pokoknya begitu ya.
Lebih apa ya? Lebih ideological gitu. Kalau menurut saya ya itu tadi karena adanya seperti kita merasa itu as a threat kalau.
Dengan adanya misalnya seperti di Amerika, seperti kedatangan para imigran gelap ya, seperti mereka like they think like they take the job from them kayak gitu.
Padahal kan gara-gara free market and globalization.
Kan begitu.
Ketakutan itu ada gitu.
Masih banyak tentu seru ya kalau misalnya kita bicara soal apalagi kehidupan Mbak Atik Sibi di Amerika Serikat sana ya selama 14 tahun meninggal.
Amerika Serikat itu kira-kira Mbak Tixi itu.
Emang nggak ini ya, harus pakai kacamata kalau saya bicara sama Mbak Atik Sidik.
Biar kita rasain terus.
Betul, usai jeda ya, kita akan berbincang lagi bersama dengan Mbak Atik Sibi.
mbak atik sibi sekaligus nanti tetap akan menyanyikan lagu untuk kita
Tetap di Good Morning.
Yang jelas aku ingin.
Kepala.
Aku tak maukah kau mengerti? Di hati masih ada. Oh. Ya.
Masih bersama kami di Good Morning. Pemirsa, ini kayaknya kita nggak cocok nih pakai kacamata.
Iya kayaknya Saya menyerah loh. Sunglasses itu. Mendingan batik CB aja deh memang selalu.
Jadi gaya batik juga aja deh. Kita nggak bisa kalah.
Kita jangan sampai ini dong jadi.
Batik, selama tinggal di Amerika, apa yang paling Anda rindukan? Yang paling kangenin kalau lagi tinggal di Amerika sana?
Ya, teman-teman di sini, orang-orangnya, terus culture-nya, and makanannya.
Apa makanannya yang paling diingat?
Saya tuh seneng.
Tunggu, tunggu, tunggu. Jangan-jangan makanannya ini gitu kan.
Coba kita masukin aja dulu ya.
Coba teman kita Fajar. Saya punya kejutan.
Kita punya kejutan nih buat.
Sini, jangan-jangan Apa coba ini?
Coba dibuka dulu. Ini ya. Ini bukan?
Kita buka dulu nggak apa-apa.
Kenapa suka combro, Mbak Atik?
Kalau combrok di sini kan di dalamnya ada oncomnya.
Enak kalau di sana aku kalau pakai itu pakai tempe.
Ya, tempe aku bikin sendiri karena jadi aku bikin banyak terus aku taruh di freezer gitu untuk beberapa bulan kayak gitu.
Dari nggak bisa bikin tempe, gara-gara di sana harus survive, lama-lama bisa.
Oh, jadi penyanyi nggak apa-apa makan gorengan nih, Mbak?
Tapi ini ya, thank you loh ini combronya kita jadi tahu.
Makasih banyak ya Batik Sibia sudah hadir di Good Morning.
aku juga terima kasih
Juga makasih banyak, Mas.
Mau ada rencana tur-tur lagi di tahun-tahun berikutnya?
Ya mudah-mudahan kalau jadi misalnya.
Tahun depan bisa buat ya tour kayak keliling Jawa.
Undang-undang Good Morning ya nanti. Iya.
sampai kembali ke amerika serikat
Ini aku mau bawain laguku.
Di sini di Good Morning.
Anda juga jangan ke mana-mana ya. Ini langsung Atik Sibi.
Ketika hari turun senja.
Ketika rembulan pun tiba.
Kau ada di mana?
Kau berada di mana?
Ketika malam pun berwarna.
Dan yang lainnya pun berdansa.
Kau ada di mana?
Kau berada di mana?
Mungkin diriku bagimu tak ada artinya.
Ku harap kau di sisiku.
Kau takkan pernah tiba jua.
Kala hati terpecah dua.
Air mata terjatuh sudah.
Kau ada di mana?
Kau ada di mana?
Mungkin diriku bagimu tak ada artinya.
Harap kau di sisiku.
Kau takkan pernah tiba.
Mungkin diriku bagimu tak ada artinya.
Ku harap kau di sisiku.
Kau takkan pernah tiba jua.
Kau ada di mana?
Kau ada di mana?
Yeah, yeah, yeah, yeah, yeah.